Ia dikenal masyarakat sebagai pembawa acara, penyiar radio dan pemain film.
Yang akan mengajukan diri sebagai calon wali kota Bandung di periode mendatang.
Yang paling penting adalah saya belajar banyak sekali tentang bagaimana cara membangun narasi.
Dalam pembuatan kebijakan.
Juga bagaimana membangun narasi terhadap isu-isu politik.
Jangan lewatkan The Politician Muhammad Farhan dari panggung hiburan ke Senayan.
Minggu 22 Januari jam 9 malam di CNN Indonesia.